Komisi Pemilihan Umum menyatakan media elektronik dapat menyiarkan hasil proses penghitungan cepat pemilu serentak 2019 2 jam setelah TPS ditutup.
Ya, namun Ikatan Jurnalis Televisi Indonesia menilai makna hitung cepat akan hilang jika hasil quick count tidak segera ditayangkan sesuai pemungutan suara.
Komisi Pemilihan Umum mengumumkan proses hitung cepat atau quick count dari lembaga survei dapat disiarkan di media sebagai informasi publik setelah TPS ditutup.
Namun hasil akhir quick count baru bisa disiarkan 2 jam setelah TPS ditutup atau pukul 15 waktu Indonesia Barat.
Menanggapi hal itu, Ikatan Jurnalis Televisi Indonesia atau IJTI menilai peraturan akan menghalangi hak publik mendapat informasi dengan cepat.
Isti memandang jika hasil hitung cepat baru bisa ditayangkan setelah pukul 15 waktu Indonesia Barat, urgensi hitung cepat akan hilang.
Selain itu, Ketua Umum ISTI Adi Hendriana mengatakan, pasal yang mengatur hitung cepat yaitu pasal 449 ayat 5 Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 sudah tidak relevan.
Isi pasal ini sama dengan pasal 245.
dengan pasal dua ratus empat puluh tujuh ayat lima undang undang nomor delapan tahun dua ribu dua belas yang sudah dibatalkan oleh mahkamah konstitusi
Sebagai tindak lanjut, ISTI telah melayangkan surat kepada penyelenggara pemilu seperti KPU, Bawaslu, DPR, dan KPI.
Kita tetap akan mendesak tim gugus tugas pemilu supaya melihat ini dengan bijaksana.
Impact bagi publik itu, publik jadi tidak menerima informasi dengan cepat.
Quick count itu di mana-mana kan itu.
Kebiasaan mau di pemilu mana pun, di negara mana pun, itu adalah quick count itu menjadi karya bentuk dari produk ilmiah yang betul-betul bisa dipercaya dan bisa mengunci kecurangan-kecurangan.
Sementara itu menurut KPU, pasal yang dibatalkan MK berbeda norma dengan pasal Undang-Undang Pemilu tahun 2017.
Dengan demikian, KPU tetap berpegang pada aturan dalam Undang-Undang Pemilu tahun 2017.
Yang memang diatur dalam Undang-Undang 7 tahun.
2017 kan hasil jajak pendapat itu dapat diumumkan kepada publik 2 jam.
Jadi tentu saja prosesnya ya boleh saja.
Kalau Undang-Undang 7 tahun 2017 tidak multitafsir.
Tetapi memang kalau kemudian disandingkan dengan putusan MK yang sudah menganulir, membatalkan norma yang substansinya sama.
Itu menjadi multitafsir.
Wakil Ketua Komisi 2 DPR Nihayatul Wafiroh menyatakan.
Aturan penayangan hasil hitung cepat di televisi dan media lain berdasarkan pasal 449 UU Pemilu.
Disesuaikan dengan kondisi di lapangan dan masukan dari masyarakat.
Dengan aturan penayangan 2 jam pasca pemungutan suara, perhitungan suara di TPS akan berjalan dengan baik karena tidak terpengaruh hasil hitung cepat.
Kita pengalaman selama ini pilkada, pemilu yang ada.
Setelah ada quick count itu menjadikan masyarakat yang belum datang ke TPS itu males untuk datang.
Jam 11, jam 12 itu quick count kan sudah muncul kadang-kadang.
Ternyata itu mempengaruhi orang yang penghitungan di TPS.
Ketika itu, ah pokoknya kita sudah salah, akhirnya saksinya pun sebelum penghitungan selesai sudah pergi.
Kita menjaga sportivitas dan juga menjaga kinerja dari petugas di lapangan.
Senada dengan DPR, KPU juga menilai pasal itu sengaja dibuat karena ada kekhawatiran hasil quick count dapat mempengaruhi opini publik saat proses penghitungan suara berlangsung.
Tim Liputan.
CNN Indonesia.